Bawaslu memutuskan KPU melanggar tata cara dan prosedur penginputan sistem informasi perhitungan suara atau situng pemilu Kamis pagi.
Namun Bawaslu menyatakan perangkat hitung cepat buatan Komisi Pemilihan Umum itu tetap bisa digunakan.
Dalam sidang putusan dugaan pelanggaran administrasi pemilu di Gedung Bawaslu Kamis pagi,
Ketua Bawaslu Abhan memerintahkan KPU memperbaiki tata cara input data C1 ke aplikasi Situng di website pemilu2019.kpu.go.id.
Pasalnya Bawaslu menemukan sejumlah kesalahan input data operator situng terkait perolehan hasil suara.
Meski begitu, dalam pertimbangan hukumnya, Bawaslu menegaskan penggunaan situng sebagai perangkat untuk membantu publik.
Melihat perkembangan hasil perolehan suara.
Pilpres dan Pileg 2019 memiliki dasar hukum dan tetap bisa digunakan.
Putusan Kamis pagi untuk merespon aduan kecurangan situng KPU yang diajukan tim Badan Pemenangan Nasional atau BPN.
Meski Bawaslu memutus situng KPU tetap bisa digunakan, BPN tetap mendesak situng KPU dihentikan.
Disampaikan bahwa harus ada perbaikan terhadap C1 C1 yang diupload.
Namun dengan adanya C1 C1 dalam pertimbangan yang tidak bisa diperbaiki.
Otomatis bahwa karena tidak bisa diperbaiki, menurut hemat kami, ya apalagi yang mau diperbaiki.
Nah, artinya bahwa situng yang ada itu nggak bisa berjalan.
Kalau tidak kemudian putusan Bawaslu dijalankan untuk memperbaiki C1.
Padahal tadi ada putusannya dalam pertimbangan ada C1 C1 yang tidak bisa diperbaiki.
Selain situng, Bawaslu juga menyatakan KPU melanggar tata cara dan prosedur lembaga perhitungan cepat atau quick count.
Menurut anggota Bawaslu Fritz Edward,
Tidak transparan dalam membuka pendaftaran lembaga survei dan quick count.
Selain itu, KPU juga tidak secara resmi memerintahkan lembaga quick count.
Untuk menyerahkan laporan terkait sumber dana dan metodologi yang digunakan dalam survei ke KPU.
Seperti yang diatur dalam PKPU 10 tahun 2018.